Emangnya lo sama Karin udah ada?
Kalau udah ada, cepet banget.
Gue gak suka tuh mainin cewek.
Dan buat gue, pacaran itu komitmen.
Dan harus sampai ke pernikahan.
Ini, Mas, adanya.
Oke, makasih ya.
Apaan sih gue?
Ya elah, Man.
Lo kayak gak tau gue aja.
Udah, mendingan lo kasih Wulan aja.
Gak seru lo, masa gak suka boneka?
Bener buat gue.
Kalau udah ada, cepet banget.
Gue gak suka tuh mainin cewek.
Dan buat gue,
Pacaran itu komitmen.
Dan harus sampai ke pernikahan.
Ah.
Hebat banget jadi cewek.
Pantes aja Roman suka sama lo.
Yuk kita ke sana yuk. Ya. Gina.
Tamu ya?
Bekas gue makan.
Kok makan dua piring kah?
Gue tuh sukanya makan dua piring gitu loh.
Gina mah kalau misalnya makanan banyak.
Nggak tambah gemuk.
Numpang makan juga nggak?
Perjalanan kita jauh ya tadi ya.
Lapar sekali ini dingin.
Lewatin berapa negara tadi itu kita?
Boleh, mantap jiwa.
Bagi lu jangan itu sendiri.
Yang harusnya banyak makan kan gua.
Kayak gini.
Makasih, Carlo.
Yang harus ngomong itu tuh gua.
Mana sih mereka lama banget?
Lo berdua kenapa sih?
Kalah sama Samuel.
Gue ditampol sama Karin, tau gak?
Itu cewek bisa bela diri.
Masa lo berdua kalah sih sama cewek?
Gak tau deh.
Syukur-syukur gigi gue gak copot.
Mama mau minta tolong diantar sama kamu.
Tunggu bentar ya, Ma.
Tadi ada yang nonjok Sam tuh.
Lu kenal orangnya, Sam? Siapa?
Gak kenal gue.
Tapi kayaknya ada hubungannya sama yang di depan rumah gue tadi deh.
Tadi depan rumah kan gue diserempet.
kita bisa berdua
pulang aja deh
Lo udah dapet bonekanya?
Jadi tadi itu.
Roman ngambil boneka itu buat gue.
Gara-gara gue emang gak suka boneka, jadi ya udah dia.
Kasih Wulan aja.
Sorry ya, Lan, gue gak bisa ngasih lo boneka.
Lo bener baik-baik aja kan?
Yang cari masalah sama saya.
ya tidak tahu
Woi, ngapain sih?
Kamu udah sampai mana, Mas?
Sekitar 10 menit lagi aku udah sampai.
Kamu tunggu depan aja ya.
Kalian ngapain di sini?
Kita ke sini mau jemput kamu, sayang.
Disuruh sama Mas Fandi.
Buat apa, Mbak?
Loh, kan pernikahan kamu tinggal 2 hari lagi.
Jadi kita pikir mendingan kamu tinggal di rumah aja.
Biar pas hari hanya kita bisa berangkat bareng.
Aku itu punya pikiran yang sama sama Mbak Ulfa.
Ini aku baru mau nginep rumah Mbak Ulfa sama Mas Fandi.
Makanya aku siap-siap.
Yaudah kalau gitu kopernya biar Devon yang bawa ke mobil ya, Tante.
Makasih ya, Devon.
Mas, kamu terlambat.
Aku sudah dijemput sama Devon dan Mbak Ulfa.
Untuk tinggal sama mereka sampai hari.
Rambutnya yang itu kan? Yang rambutnya.
Kenapa berdiri sih?
Orang bodoh juga udah tahu.
Kalau apa yang lo lakuin itu emang demi Wulandari.